Kami akan bahas dalam segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami ekonom Universitas Indonesia Nina Sapti dan juga Vice President Ekonomis dari Bank Permata Joshua Pardede.
Selamat datang. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Kita lihat dari 2017 terlebih dahulu, Mbak Nina dan juga Mas Joshua ya, sebelum kita membahas proyeksi untuk pertumbuhan ekonomi tahun 2018.
Sepertinya tidak akan tercapai nih target tahun ini. Mbak Nina seperti apa?
Tidak akan tercapai karena akan sulit sekali pada satu bulan terakhir ini.
Dan kalau kita lihat juga memang pencapaian itu harus didukung oleh pajak dan pajaknya juga tidak tercapai. Gitu.
Triliun gitu ya. Jadi kita tahu bahwa susah untuk mengejar di akhir Desember nanti.
Tinggal 2 minggu, begitu ya, satu minggu bahkan hampir 10 hari.
Jadi kalau kita lihat seperti itu maka kita tahu bahwa tidak akan tercapai, tetapi kita bisa lihat yang lebih baik untuk tahun depan.
Jadi walaupun tidak tercapai tahun ini, mudah-mudahan tahun depan lebih baik lagi. Oke.
Apa karena memang target di awal yang sudah terlalu tinggi, kurang realistis?
Atau justru seperti apa? Kita lihat untuk data ini.
Ini realisasi pertumbuhan ekonomi 2017 per kuartalan.
Kita lihat memang ada peningkatan kalau kita lihat dari kuartal 1 2.
Menurut Anda apa yang harus ataupun apa yang sebenarnya bisa diperbaiki paling tidak selama tahun
Ya, yang saya melihat adalah konsumsi rumah tangga.
Kalau kita lihat laju pertumbuhan konsumsi rumah tangga terus menurun ya sejak 2010.
Karena ketergantungan ekonomi kita pada komoditas yang kita lihat.
Kita diuntungkan juga oleh.
Laju ekspor ya.
Yang kita lihat pertumbuhan laju ekspor kita ditopang oleh peningkatan volume perdagangan global.
Karena ekonomi global juga cukup membaik tahun ini.
Dan juga harga komoditas.
Di samping itu juga kita lihat ada faktor berikutnya lagi, investasi.
Yang kita lihat investasi juga tumbuh signifikan seiring juga dengan perbaikan struktural ya.
Khususnya karena pemerintah dalam 3 tahun terakhir ini terus melanjutkan reformasi struktural.
Sehingga kita lihat indeks competitiveness kita naik.
Lalu kita juga easing doing business kita juga naik.
Jadi ini kita lihat, kita harapkan ini momentum ini akan terus berlanjut ya.
Ini juga cukup tinggi bisa dikatakan seperti itu ya targetnya, karena memang target penerimaan pajak setiap tahunnya juga terus meningkat.
Sama seperti pertumbuhan ekonomi.
Apakah kalau Mbak Nina sendiri melihat memang target-target yang dibuat pemerintah

Sehingga pada akhir tahun juga kita lihat dari data angka makronya pun juga tidak sesuai dengan ataupun tidak mencapai target bahkan.
Ya, karena kalau pertumbuhan ekonomi ditargetkan tinggi, maka penerimaan pajak harusnya bisa tercapai.
Tapi kan pertumbuhannya tidak terjadi demikian.
Jadi artinya revenue dari pajak juga akan tidak tercapai kalau kita kaitkan dengan pertumbuhan ekonomi.
Nah, kalau kita lihat lagi aspek berikutnya, efisiensinya di dalam perpajakan juga masih rendah.
Artinya banyak hal yang membuat pajak itu tidak optimal ditarik.
Seperti apa yang harus dilakukan pemerintah seharusnya bisa lebih optimal?
Sehingga penerimaan pajak juga akan lebih tinggi gitu ya.
Jadi dari sisi pertumbuhan sulit, maka sebetulnya dari dalam adalah bagaimana melihat kepatuhan wajib pajak dan pendataan administrasi yang lebih baik.
Jadi ini ada masalah internal di dalam perpajakan yang PR-nya cukup panjang, udah dilakukan 10 tahun yang lalu reformasi elektronik filing segala macam.

Jadi artinya.

Bahaya-bahaya yang dari sisi administrasi. Kalau di negara maju seperti Amerika, perhitungan itu udah bisa, katakanlah contohnya kita tidak tatap muka lagi dengan petugas pajak.
Jadi tidak ada penyimpangan di dalam penarikan pajak sehingga kita bisa dapatkan angka yang fair.
Anda melihatnya di tahun 2017 ini bisa dikatakan lebih baik gitu ya dari pertumbuhan ekonomi itu sendiri.
Apa yang membuat akhirnya pasar modal dan juga nilai tukar rupiah gitu bisa dikatakan untuk pergerakan tahun ini cukup sesuai dengan target dibandingkan dengan pertumbuhan ekonomi?

Lihat kinerja pasar keuangan kita lihat cukup positif ya di tengah ketidakpastian global ya, khususnya dari geopolitik dan juga isu dari pemerintah Amerika Serikat sendiri.
Yang mengindikasikan sebenarnya kita lihat ada fundamental, ada perbaikan fundamental sebenarnya yang dirasakan oleh investor.
Meskipun tadi ada target-target asumsi makro yang
Mungkin agak-agak missing gitu ya.
Itu kita lihat rupiah juga cukup stabil di tahun ini ya, dibandingkan dengan beberapa currency di Asia.
Saya pikir rupiah salah satu yang cukup stabil meskipun year to date agak sedikit melemah ya dibandingkan dengan.

Ada beberapa sektor yang dikatakan Mas Joshua tadi sebenarnya sudah cukup baik gitu.
Tapi tidak mampu menopang pertumbuhan ekonomi yang diharapkan oleh pemerintah.
Apakah ini juga bisa terlihat dari tutupnya beberapa retail pada tahun ini sehingga ini juga membuat adanya penurunan konsumsi daya beli masyarakat yang membuat akhirnya impactnya ke pertumbuhan ekonomi?

Saya pikir itu benar ya bahwa ada.

Shiftnya masyarakat di dalam teknologi gitu ya menyebabkan pola belanja berbeda.
Jadi perusahaan yang tidak mampu bersaing di bidang teknologi ya akan kalah begitu.
Tapi jangan lupa juga itu struktural reformnya belum selesai.
Jadi kalau kita lihat komoditas masing-masing atau sektor by sektor, itu sebetulnya tidak terjadi shift atau transformasi struktural yang ideal, yaitu dari pertanian ke industri ke jasa.
Yang terjadi industrialisasinya tuh D ya, masih belum ada tren yang baik.
Dalam arti dibandingkan benchmark negara lain yang sukses begitu ya.
Jadi artinya Indonesia masih punya masalah deindustrialisasinya ini masih mengkhawatirkan.
Berarti kita tidak ke manufaktur langsung ke jasa yang sifatnya rendah. Rendah.
Namanya memberikan pendapatan rendah ya, jadi low skilled labor.
Nah, kalau kita masuk ke data labor itu lebih bahaya lagi.
Jadi kita lihat informal sektor kita besar.
Jadi artinya karena si manufaktur tadi, industri manufaktur tidak mampu menyerap lapangan pekerjaan yang harusnya menjadi engine for growth.
Yang mendorong pertumbuhan ekonomi.
Yang terjadi adalah masuknya mereka ke area-area sektor jasa yang tidak memberikan nilai tambah yang cukup tinggi buat pendapatan.
Nah, kalau udah kita lihat begitu, maka kita mengkhawatirkan sisi formal sektornya siapa, lalu penopang formal sektor ini.
Dan kalau kita teliti lagi lebih lanjut, memang ada pertumbuhan baik formal maupun informal dari sisi pekerja yang sifatnya buruh karyawan atau bekerja informal tapi sebagai buruh.
Tapi yang lucu adalah.
Menyedihkan ya.
Tidak sekedar lucu.
Karena saya melihatnya tren yang berlawanan.
Jumlah pengusaha kita turun secara absolut pada data Agustus kemarin.
Jadi ini ada kekhawatiran bahwa pertumbuhan menurun dari sisi pengusaha yang formal ya, dan ini dan juga ada informal yang sebagian.
Jadi kita harus lihat ada shift di dalam pengusaha sendiri.
Berarti ini sektor dunia usaha ini benar-benar kesulitan sebetulnya setahun terakhir ini.
Jadi kita lihat artinya kita shift dari katakanlah plus sekitar 5 juta pekerja yang sifatnya buruh karyawan.

Tapi ada shift antara jumlah pekerja yang sifatnya buruh dengan pengusaha yang menurun ya.

Nina Sapti dan Vice President.

Memproyeksikan.
Sementara untuk IMF, Bank Dunia dan juga ADB.
Ini memperkirakan 2018 pertumbuhan ekonomi Indonesia hanya di level
Dan kita lihat dari trennya 2017 juga lembaga-lembaga keuangan internasional.
Ini lebih pesimistis ketimbang pemerintah.
Nah, Anda melihatnya seperti apa?
Atau sebenarnya bisa tercapai menurut Anda?
Ya, saya pikir bisa tercapai, tapi catatannya banyak.
Ya, tadi sektor manufaktur harus kembali digenjot.
Lalu kita lihat juga bagaimana struktur tadi, struktur ekonomi kita ini dibenarkan gitu.
Jadi struktur manufaktur, sektor manufaktur ini kembali digenjot.
Karena kalau kita lihat memang terjadi deindustrialisasi.
Dan pada akhirnya sektor-sektor padat karya yang tadinya trennya menurun.
Tidak bisa meningkatkan lagi spending dari masyarakat.
Ya itu kan batas atas.
Kalau kita lihat tadi batas bawahnya 5,2 itu sama dengan rata-rata ketiga.
Yang lain ya, jadi IMF, Bank Dunia, ADB itu.
Ya, jadi paling 5,2 di batas bawah.
Jadi pemerintah bisa mencapai pada level batas bawah lah udah bagus gitu ya.
Karena saya melihatnya ini ada masalah besar di dalam struktural reform yang dilakukannya ya menjadi loncat begitu ya.
Jadi loncat, ada gap antara high skilled labor dengan low skilled labor.
Dan high skill, apa namanya, yang teknologinya padat, padat teknologi dengan padat karya.
Jadi yang terjadi tadi kalau kita hitung-hitung sebetulnya dua yang.
Terakhir data Agustus itu 2,5 juta tambahan pekerja total ya.
Pekerja total itu termasuk pengusaha dan buruh.
Tapi bukan itu yang menjadi isu.
Tetapi di mana mereka berada?
Jadi ini harus dilakukan pemerintah secepatnya gitu awal tahun 2018.
Jadi artinya kalau pemerintah mau betul-betul struktural reform yang dimanfaatkan.
Ini harus kepada sektor-sektor yang dinikmati masyarakat.
Ya, jadi kita lihat bagaimana dengan modernisasi pertanian misalnya.
Karena nelayan-nelayan nih sekarang mengeluh.
Tahun politik, ada pilkada, banyak di 100 lebih lokasi gitu.
Pilkada. Menurut Anda apakah ini bisa mendorong konsumsi masyarakat?
Ya, saya pikir pada level perkotaan bisa.
Tetapi pedesaan itu sifatnya lebih struktural tadi ya.
Jadi pedesaan itu artinya bukan hanya desa pertanian yang sifatnya tanaman pangan.
Tetapi juga yang nelayan itu.
Yang kita khawatirkan tuh kebijakan mikronya tidak.
Mendukung untuk menumbuhkan produktivitas di level mikro yang padat tenaga kerja.
Gelontoran dana bantuan untuk masyarakat miskin juga menurut Anda tidak cukup efektif gitu.
Tetapi di perkotaan naik tingkat pengangguran.
Jadi ini ada shift yang menarik gitu ya.
Membantu di perkotaan bisa atau membantu pedesaan.
Ini kok ada trade off yang menarik di perkotaan ya.
Kenapa ini terjadi?
Karena lapangan kerja di perkotaannya berarti tidak tumbuh.
Berarti ada hal-hal yang membuat peningkatan pengangguran perkotaan.
Data yang Agustus kemarin ya, 2017 terakhir.
Itu kita lihat itu ada masalah besar dalam struktural reform perkotaan yang sifatnya industri tadi.
Jadi apakah industri, apakah pasar retail gitu ya.
Lalu mereka kebetulan dana desa digelontorkan di besar sekali di pedesaan.
Tapi kan di pedesaan sebetulnya kalau lihat komposisi dari alokasinya kan lebih banyak di pertanian.
Jadi artinya tidak menumbuhkan engine for growth yang tinggi.
Harusnya di perkotaan atau di sektor industri manufaktur itu yang dikembangkan.